Ditetapkan lebih 5.721 lebih.
Enggak, sebentar toh, sebentar toh.
Jangan mikir sendiri, ini sambil saya pandu.
Partai Aceh di Nagan Raya 2 itu suaranya berapa ditetapkan oleh termohon?
5.707. Lah, menurut pemohon yang benar berapa?
Nah, sekarang persoalannya kalau Partai Aceh yang Anda persoalkan.
Menurut termohon berapa Partai Aceh?
Ini Partai Aceh yang saya sebutkan tadi yang mulia, maaf,
Menurut pemohon semestinya berapa?
Seharusnya partai P3 itu tidak seperti itu.
Dengan satu kursi kami pada saat itu menyampaikan kepada PPK pada saat itu untuk ditinjau ulang.
Rekomendasi berdasarkan bukti yang sudah kami lampirkan yang mulia dan sebagainya oleh Panwas juga, tanda tangan juga oleh KIP Kabupaten. Di kabupaten pada saat perhitungan hasil.
pada tps satu desa kaye uno ditambah dua puluh delapan suara
P3 sudah bertambah. Tapi Partai Acehnya masih tetap. Masih tetap. Ya. Tapi P3. karena itu
Berubah. P3 tetap seperti yang sudah ditetapkan yang sudah itu, jadi tidak berubah ya. Ya, itu persoalannya. Sekarang kalau begitu bacakan.
Petitumnya gimana? Oleh karena itu yang mulia, dalam petitum ini kami mohon dapat.
Kabulkanlah permohonan ini untuk seluruhnya. Iya, dikabulkannya gimana? Dilakukan.
Selanjutnya kedua, membatalkan keputusan KPU nomor 360 tahun 2024 dan seterusnya. Ya. Kemudian.
Karena ada kesalahan perhitungan tadi.
Berdasarkan bukti yang kami ajukan, yang kami sampaikan.
Dan saksi nanti akan kami bawa kemari.
Bahwa perolehan suara pemohon yang benar untuk pengisian.
Nagan Raya, Daerah Pemilihan Nagan Raya 2.
Satu, untuk Partai Aceh seharusnya tetap masih.
Sedangkan untuk P3 seharusnya.
Meminta memerintahkan kepada termohon Komisi Pemilihan Umum.
Untuk melaksanakan keputusan ini.
Apabila majelis hakim nanti berpendapat lain.
Mohon diputus seadil-adilnya.
Ini yang mulia kami sampaikan nanti di.
Ya, nanti disampaikan di sini.
Ini yang mendukung bukti-bukti yang pokok.
Jadi ini yang ini terkait dengan suara dari Muhibudin ya.
Yang sedang mereka perjuangkan.
Dua-duanya suara mereka, suara atas nama Partai Aceh.
Kenapa nggak Partai Acehnya langsung turun?
Makanya saya sampaikan tadi identitasnya yang mulia kemarin.
Sudah kami buat itu karena buru-buru.
Dan sekarang kesempatan kami sampaikan bahwa atas nama Partai Aceh juga.
Rekomendasi dari Bawaslu pada saat ini sudah ada untuk disuruh untuk.
Yang 050 itu ya, 050.
Sudah dilaksanakan belum rekomendasi itu?
Di sini yang mulia. Sudah dijalankan rekomendasi yang disampaikan oleh KIP itu ya? Saran.
Tidak mau membongkar, apa, membuka, melaksanakan, mengoreksi karena pada. Jadi
Tidak berlaku lah yang mulia, maka kami sampaikan ke majelis hakim yang mulia. Oke, baik. Dipertimbangkan Itu ada buktinya.
Kenapa tidak dilaksanakan itu rekomendasinya? KPU juga ya.
Dan yang membuat rekomendasi pun nanti kita minta untuk dihadirkan.
Nggak diminta bicara, jangan bicara dulu.
Ini beliau baru minta ke Bawaslu.
Jadi itu yang dipersoalkan khususnya pihak terkait ya dan termohon.
Jadi ada yang beda antara suara Partai Aceh dan Partai Persatuan Pembangunan.
Jumlah suaranya juga enggak banyak.
Mintanya di dalam petitum langsung diputuskan suara yang benar oleh Mahkamah.
Mahkamah tidak diminta penghitungan suara ulang atau rekapitulasi ulang.